Coba-coba dia masuk kandang macan.
Makan tempe bacem ke Surabaya.
Di sini ada Uya.
Kenapa ya?
Mau mukul saya?
Gak.
Enggak dong. Kamu udah bikin aku jelek ya?
Udah, ngapain lagi?
Mau buat apa itu?
Apa sebaiknya gue tanya sekarang soal anaknya Andin?
Ada yang mau saya tanyakan.
Mau tanya apa, Mas?
Saya mau tanya.
Kamu kenapa sih kayak orang kebingungan, tau gak sih, Mas?
Ya, saya mau tanya.
Apa dulu kamu.
Hamil dengan roy.
Sebenarnya siapa ayahnya Nindi?
Apa dulu kamu hamil dengan Roy?
Sorry sebelumnya, Din.
Apa kamu pernah hamil dengan Roy?
Enggak, aku gak pernah.
Ternyata masalah sama seperti yang lain.
Mengira aku hamil sama Roy.
Aku gak pernah hamil sama Roy.
Kamu melihat aku perempuan seperti apa?
Apa kamu pikir aku akan hamil sama laki-laki yang bukan suami?
Mas, kamu mau ke mana, Mas?
Akhir-akhir ini Mas Al kelakuannya aneh banget.
Kayak yang ada dia sembunyiin dari aku.
Aduh, kayaknya malam ini suasananya agak beda banget.
Manusia apa bukan?
Coba-coba dia masuk kandang macan.
makan tempe bacem ke surabaya

Di sini ada Uya.
Ya enggak lah, Pak Bos.
Gue juga nggak nyangka jam segini Pak Bos jalan-jalan.
Ada masalah apa, Pak Bos?
Maaf, Pak Bos.
Kalau begitu Uya mau patroli lagi dah.
Permisi, Pak Bos.
Setelah bertanya ke Andin.
Ternyata jawabannya malah membuat gue semakin gak tenang.
Tapi di sisi lain hati gue.
Entah kenapa gue gak rela.
Kalau Rena bukan anaknya Roy.